Jadi yang biasa hal-hal yang kita lakukan.
Semua kegiatan dari pintu depan.
Ini kita lakukan dari pintu belakang.
Jadi mungkin orang yang mau meneror saya jadi.
Nggak tahu kita mau melakukan apa.
Dia nggak tahu kita mau berangkat ke mana.
Karena kita lewatnya pintu belakang.
Itu pun juga semuanya.
Ide dari Randy.
Kok kamu gak bobo sih?
Ini lagi ngerjain urusan kantor.
Kamu kenapa nggak tidur?
Belum ganti baju tidur lagi deh.
Kamu kok mukanya kayak tegang gitu sih, Mas?
tapi dari mana
Misalnya lagi ada masalah ya?
Gak ada masalah.
Sama apa?
Mendingan sekarang kamu istirahat.
Kita mau refreshing dulu.
Anak-anak baju udah di packing.
Semuanya udah siap.
Sekarang kamu harus istirahat.
Karena besok kamu yang bawa mobil.
Tidurnya di kamar dong.
les ke les ke caca caca bangun
kau peluk gue gini
dia kan mau ke kamar maksudnya udah

kenapa emang harus begini
Bisa, bisa.
gak bisa peluk terus
gak bisa peluk terus
Jalan.
gak bisa peluk terus
gak bisa peluk terus
gak bisa peluk terus
10.
Peluk terus.
Ngerjain kerjaan kantor.
Kamu gak mau ngerjainnya di rumah aja, nak?
Gak usah lah, Pak, di sini aja.
Sambil jagain mama.
Asal jaga kesehatan kamu.
Jangan lupa istirahat.
Enggak, ini ada.
Ada bagian yang aku.
Dia lebih paham bagian ini.
Ya, Bapak juga nggak ngerti nih soal komputer yang kayak gini.
Ya udah, kamu coba telepon dia atau video call.
Biasanya masih bangun kan Nino?
Kayaknya nggak bisa deh, Pa.
Ya, aku lagi mencoba untuk jaga hati aku dan.
Juga perasaannya Nino.
Tadi Mbak Andin ngasih tahu aku.
Kalau dia mau keluar kota.
Udah kasih tau ke papa juga kan?
Nanti kalau mama udah sehat.
Andin mau kumpul kumpul.
Mau ngasih sesuatu.
Mau ngasih surprise buat mama katanya.
Ya biasa Andin lah.
Kamu kayak ada yang kamu pikirin terus loh.
Ada satu orang lagi.
Yang bisa aku tanyain.
Soal ini. Cuman aku bingung.
Kenapa ya?
Abi.
Mana?
Ya.
Menurut papa sih.
Taip.
gak usah derp x dua
Aku kayak ngasih.
Ngasih harapan lagi ke dia.
Gak apa-apa kan semuanya udah beres.
Dia juga nggak terbukti bersalah.
Udah gak apa-apa. Angkat.
Jadi.
Aku angkat nih.
Mau papa yang kasih? Enggak, aku aja.
Maaf ya kalau saya lancang.
Tapi saya lagi ada di rumah sakit mama kamu.
Tinggal merem aja repot banget sih.
Dari tadi dibiarin kok malah nggak kan.
Mau tidur apa goreng telur?
Dari tadi molak malik, molak malik, molak malik.
Selimut ditarik-tarik.
udah tau kiki dari tadi udah
Udah merem.
Kek.
Gak bisa tidur Kiki jadinya.
Kalau kayak gini.
Kalau lu makin ribut begini.
Pasti gara-gara Pak Riza ya kan?
Kenapa sih semuanya aja dihubung-hubungin sama Riza?
Ini gak ada hubungannya sama Rija.
Ya terus gara-gara apa?
Ya nggak tahu aja gue.
Ini apa sih? Nggak tenang gitu loh.
Gue khawatir aja, soalnya kan mereka ntar mau.
Gak ngerti gue.
Nggak tenang aja mereka mau pergi gitu.
Kan mereka udah biasa.
Berangkat piknik itu berempat.
Apa yang dikhawatirin ya?
Iya, udah biasa mereka pergi.
Eh pergi jadi pergi.
Cuman maksud gue sekarang kan Andin lagi hamil muda.
Terus dia juga baru sembuh andinnya.
Askara juga pundaknya baru habis dijahit.
Terus mereka mau.
Aduh, ngilu aja gue ngebayanginnya.
Kan Mbak Andin tadi kan udah bilang.
Kalau Mbak Andin itu hamil.
Ya. Udah gitu kan.
Askara itu kan luka pundaknya.
Kan udah kering.
Insya Allah semuanya aman-aman aja.
Ya sama Mas Al dibantuin gitu loh ya.
Iya bener juga sih lo.
Feeling kan ya namanya.
Perasaan gue kagak enak ya kan ya.
Ya mau bagaimana gitu loh.
Ngelepas kepergian mereka aja gitu. Mau.
Berpikiran yang positif.
Jadi nanti ngeluarin auranya itu positif.
Nularin menjadi situasi yang positif.
Vibes gitu loh ya.
Cuman ya begitu.
Kalau ada apa-apa aja nanti.
Kalau misalkan mereka aneh-aneh.
Atau kejadian apa-apa.
Nah gitu bagus sekali lagi.
Yaudah yuk.
Gak ada apa-apa.
Ya, mudah-mudahan mereka.
Udah gak bakal kenapa-kenapa.
Kita harus preparein barang-barang.
Untuk melepas kepergian mereka.
Bertamasya ya.
Biar gak ngantuk.
Biar nggak kesiangan.
Bobo, alah bobo, bobo, bobo.
Di sini kamu.
Mau selama apa pun itu.
Saya mau aku nunggu buat kamu.
Oke, jadi sebenarnya apa yang mau kamu bicarakan sama saya?
Saya tahu masih belum ada tempat di hati kamu untuk saya.
Tapi saya nggak mau hubungan kita hanya sebatas teman.
Kalau kamu mengizinkan.
Saya mau kita jadi sahabat.
Tanpa keterikatan, apalagi pemaksaan.
Sebenarnya saya takut, Bi.
Takutnya kamu masih berharap sama saya.
Sedangkan saya nggak bisa menjanjikan apa-apa sama kamu.
Kamu gak perlu takut, Sa.
Kamu gak perlu menyajikan apa-apa ke saya.
Dan saya juga gak akan menagih apa-apa ke kamu.
Saya hanya menawarkan sesuatu yang biasa dilakukan oleh seorang sahabat kepada sahabatnya.
Jadi di saat kamu butuh apa.
Apa pun itu, saya akan selalu siap dan ada untuk kamu.
Misalnya, kamu butuh teman makan, teman ngobrol, diskusi.
Bahkan walaupun kamu udah punya pasangan nanti.
saya benar benar tidak peduli
Ini jangan jadi beban ya untuk kamu.
Saya nggak akan pernah memaksa apa pun ke kamu.
Saya memberanikan diri untuk bicara seperti ini.
karena sebelumnya saya sudah sempat berbicara dengan kamu
Lo mungkin akan ngetawain gue sih, Al.
Tapi gue seneng kita bisa damai kayak begini.
Ya, setelah permasalahan kita kemarin juga.
Gue gak pernah nyangka bakal kayak begini, Bi.
Bisa kayak dulu.
Ya terus itu gimana?
Kan lo tau gue ditolak.
Enggak, maksudnya kan yang terakhir lo curhat ke gue itu.
Lo mau maju atau mau mundur?
Terakhir kan lu bilang mau ke Australia.
Kayaknya gue mundur deh.
Kan lo tau gue gak jago kalau gue cinta sama seseorang.
Alah, merendah, gak jago.
Sejak kapan lo gak jago masalah perempuan?
Gue nggak tahu ya sekarang perasaan lo udah setahap mana sama Elsa.
Tapi kalau lo memang benar-benar cinta.
Tapi jangan dipaksa.
Kalau dari elo harus dipaksa.
Tapi kalau untuk dia, jangan memaksakan dianya.
Yang penting terus berusaha.
Gitu ya.
Kalau menurut gue ya begitu.
Karena kan gue pernah ngerasain.
Bagaimana gue diperjuangkan, dikejar oleh Andin.
bagaimana gue diperjuangkan dikejar oleh andi
Dulu awal-awal pernikahan gue kan.
Gue gak baik-baik aja, Bi.
Lo nikahin Andin juga karena dendam.
Enggak.
Banyak perilaku gue di awal pernikahan yang sangat buruk.
Buruk banget malah.
Tapi Andin tetap di situ.
buktiin kalo dia bisa jadi istri yang baik
Buktiin kalau dia bisa jadi istri yang baik.
Bisa jadi teman hidup gua yang baik.
Sampai ada fase di mana.
Gantian gue yang berjuang.
Gua harus membuktikan kepada Andin.
Kalau gue sudah tidak seperti dulu lagi.
Kalau sebenarnya sifat gua itu.
Bukan yang gue tunjukkan kepada Andin.
Di awal pernikahan gue sama dia.
Itu hanya semuanya dendam.
Sampai detik ini pun gue merasa.
Jujur kalau misalkan dia harus ninggalin gue.
Gue pengen dia terus ada di sisi gue.
Kalau bisa bukan 24 jam, 25, 26 jam.
Kalau dia nggak ada kegiatan.
Cuman sekedar duduk doang.
udah perlu ngajak
Bahkan gue pernah bilang sama Andin.
Kayaknya kalau misalkan.
Di antara gua atau dia.
Siapa yang lebih pertama dipanggil oleh Allah?
Kalau misalkan dia.
Gue juga pengen ikut.
Kematian itu kan udah ditentukan ya.
Itu kan keinginan.
Nggak bisa memaksakan kehendak gitu kan.
Tapi udah sampai di tahap itu.
Karena perjuangan dia.
Perjuangan gue setelahnya.
Cuman itu sih yang bisa gue kasih tahu.
Kalau memang cinta ya dikejar.
Ikuti dia maunya seperti apa.
Nyamannya seperti apa.
Mungkin butuh teman.
Teman mungkin hanya sekedar teman diskusi.
Berjalan dari bawah dulu aja.
Karena cinta itu kan tumbuh.
Cinta itu berproses.
Gue gak nyangka.
Kalau sekarang jadi bijaksana kayak begini setelah menikah.
Dari dulu gue bijaksana.
Saya nggak pernah mengusir orang-orang yang mendekati saya.
Tapi yang seperti kamu tahu.
Kalau saya belum siap untuk membuka hati untuk siapa pun.
Tapi saya berterima kasih sama kamu.
Kamu sudah menawarkan mau jadi sahabat untuk saya.
Tapi sepertinya saya memang butuh kamu sih, Bi.
Jadi tempat saya bertanya.
Jadi saya lagi coba untuk mempelajari.
Tapi saya ada yang nggak saya pahami.
Dan saya kepikiran aja harus tanya sama siapa.
Dan ya kepikiran kamu.
Berat banget rasanya.
Kan aku udah menawarkan untuk jadi sahabat kamu.
Temen diskusi kamu.
Jadi saya akan selalu siap untuk menjawab pertanyaan kamu.
Makasih banyak ya.
Tawa bahagia kamu yang saya mau, Elsa.
Melihat kamu tertawa seperti itu.
Udah cukup membuat saya bahagia.
Mungkin memang bukan sekarang.
Pelan-pelan kamu akan membukanya tanpa kamu sadari.
Saya nggak akan lelah untuk menunggu.
Datangnya waktu ketika pintu hati kamu terbuka buat saya, Elsa.
Kenapa sih?
Supaya jalanannya sepi.
Terus kita bisa menikmati perjalanan.
Sambil menunggu sunrise.
Jadi kita bisa ngeliat sunrise kalau berangkat jam segini.
Sunrise itu matahari terbit ya?
Emangnya pantainya jauh banget, Pa?
Mas, kok kita juga mau berangkat kok lewat pintu belakang?
Biasanya nggak pernah lewat sana.
Iya, kenapa ya?
Ya sekali sekali lah nyoba.
ya enggak apa apa
saya udah ke perl ke perl ke perl
Udah saya masukin ke dalam mobil.
Sarapannya juga ya, Mas ya.
Oh, sarapannya di ini aja di.
Dibungkusnya dibekelin aja.
Nanti bisa makan di jalan.
Udah Kiki masukin.
Siapin juga di mobil.
Takutnya nanti pada sarapan.
masukin wadah yang itu ya ndi tumpah ya
Nanti di jalan makan ya.
Mobil saya sudah siapkan di depan dan di belakang.
Ya udah kalau gitu kamu bawa mobil.
Saya dari depan terus sampai tol, ya.
Istirahat beneran.
Satu lagi ya.
Sesuai arahan saya, personil ditambah.
Jadi kalau mama nanti mau pergi dikawal.
Kiki, Mirna mau pergi dikawal.
Udah, itu aja.
Saya kunci dulu.
Ada yang kamu khawatirin, Al?
Jaga-jaga aja mah kan.
Namanya berstrategi kan.
Kita punya plan A gitu.
Ya kalau plan A misalkan nggak berjalan kan kita punya plan B, C, dan seterusnya kan.
Iya, benar banget, Bu.
Soalnya kan kondisinya Andin ini kan lagi hamil muda.
Terus bawa dua anak gitu ya, walaupun ada Pak Bos tapi saya kayak nggak tenang aja gitu, Bu.
Jalan sana.
Irfan. Kalau capek istirahat, jangan dipaksain.
Mama ya, jagain mama ya. Iya.
Anaknya tidur.
Kepagian.
Tante Rena tolong bawain mainan.
Ide lihat.
Sal.
Udah sekarang aman kan ya pundaknya ya?
Aman itu dia lagi asik sama kakaknya itu lagi nonton.
Ya udah, bismillah ya. Semoga kita semuanya lancar sampai pantai.
Tapi aku masih penasaran deh, kenapa kita harus lewat dari pintu belakang ya?
Ini loh, kemarin itu kan kamu tahu kita lagi dapat sebuah teror, saya lebih tepatnya.
Saya masih belum tahu teror ini mengarah ke siapa kan. Kalau yang udah-udah kan pasti ke keluarga terus kenanya.
Ya lebih ke menghindari sih, Din. Biasanya kan kita kalau melakukan kegiatan semuanya diawali dari pintu depan kan.
Jadi yang biasa hal-hal yang kita lakukan, semua kegiatan dari pintu depan, ini kita lakukan dari pintu belakang.
Jadi mungkin orang yang mau meneror saya jadi nggak tahu kita mau melakukan apa.
Dia nggak tahu kita mau berangkat ke mana karena kita lewat pintu belakang.
Itu pun juga semuanya salah satu ide dari Randy.
Randy yang minta untuk saya lewat pintu belakang itu.
Karena kan gimana pun ini kan saya bawa kalian, orang-orang utama dalam hidup saya, ring satu di hidup saya.
Jadi saya harus menjaga kalian, memastikan kalian untuk tetap aman.
Tapi semuanya udah diurus semua kan ya sama Pak Randy?
Dari akomodasi, penginapan, apa pun itu udah.
Udah semuanya udah disediain semua sama Randy.
Aku percaya lah mas sama kamu, mas.
Kamu sudah mempersiapkan semuanya matang-matang.
Kamu juga pasti akan bakal ngejaga aku dan anak-anak.
Ya emang gak kenapa, emang benar kok kamu selalu ngejagain kita semua.
Ngejagain aku, sayang sama kita semua.
Emang gak boleh aku muji kamu, bukannya biasanya senang.
Aku tuh beruntung, Mas, punya suami kayak kamu.
Punya suami yang hebat, imam yang hebat, teman hidup aku.
Saya juga bangga punya istri kayak kamu.
Punya teman hidup seperti kamu.
Sayang nggak ada mama ya. Kalau ada mama mungkin lebih seru.
Berasa lebih lengkap.
Dia mengizinkan kita untuk keluar.
Berempat. Eh, berlima sekarang.
Udah ada anak lagi.
Iya, mama itu kan pengertian Din sama kita.
Mama itu mau kasih waktu untuk kita berdua.
Karena mama tahu semenjak kamu pulang dari rumah sakit.
Kamu baru bangun dari koma.
Kamu itu pasti butuh waktu.
Butuh waktu untuk momen momen seperti ini.
Bisa sama anak-anak juga pergi jalan-jalan. Oke.
Ini perasaan saya kenapa gak enak sekali ya.
Saya sudah sholat, sudah berdoa.
Tapi masih seperti ada yang kayak nggak biasanya.
Semoga Al, Andin, dan anak-anak baik-baik aja di jalan ya.
Saya better siap-siap.
Terus terang hati saya rasanya hangat sekali.
Melihat orang yang mirip dengan Roy.
Ya walaupun saya tahu itu bukan Roy.
Karena Roy sudah lama meninggal.
Tapi that vision, it's like really bikin saya menjadi bahagia.
Ya, siapa? Masuk.
Hey, Mir, masuk Mir.
Maaf, Bu, ganggu gak, Bu?
Ya nggak, saya lagi siap-siap mau ke makamnya Roy sama Pak Hartawan.
Perintahin Riza dan juga pengawal yang lain gitu untuk ngikutin mobilnya Pak Bos gitu sama Andin.
Ya saya sih mau aja.
Cuman kan Al sudah.
Perintahkan dan kasih tahu bahwa mereka mau spend quality time.
Pergi mereka sendiri.
Ya walaupun saya bisa aja minta tolong Riza dan anak buahnya untuk ngawal.
Mereka mungkin mau.
Ya, mereka kan berempat.
Udah lah, gak apa-apa lah.
Tapi walaupun biar berempat kok.
Kayak perasaan saya tuh kayak gak enak aja gitu loh, Bu.
Andin juga sempat cerita bahwa kamu yang paling.
Paling khawatir waktu tau Andin hamil.
Ya gitu lah, Bu.
Saya tahu kamu sangat perhatian sama Andin.
Mereka kan sekarang.
mau gak cuman berempat ya
Berlima ya sama yang di perut.
iya sama yang di perut
Nah, dan mungkin karena kamu udah terbiasa handle Rena.
Terus udah gitu Kiki handle Askara.
Terus Andin jadi tiba-tiba dilepas sendiri dengan anak anaknya dalam keadaan hamil.
Tapi kan ada Al.
Semoga semuanya baik-baik aja ya.
Gak usah terlalu khawatir lah.
Atau cuma sebentar mereka pergi?
iya sih bu
Ini ada apa ini ngumpul semua di sini?
Dengerin tuh apa kata ibu yang tadi bilang.
Masa Bu Mbak Mirna semalam itu nggak bisa tidur, Bu?
Kan Kiki jadi nggak bisa tidur.
Orang selimut ditarik-tarik.
Terus habis itu dia kerusak, kerusuk, kerusak, kerusak.
Ya kan lagi pertamasya.
Masnya di sini ribet aja mikirin.
api hari ini udah berapa
Bersenang-senang.
Iya, Bu. Iya, saya ngerti.
Papa namanya juga khawatir kan dia sahabatnya. Berlebihan tapi. Enggak. Iya. Ih.
saya ngerti sih
Sampai jumpa.